Sementara itu di depan 100 ekonom, Presiden Joko Widodo mengatakan dalam 3 tahun terakhir banyak kemajuan yang telah dicapai Indonesia.
Jokowi menambahkan peringkat daya saing nasional juga meningkat dari posisi 41 menjadi nomor 36 dari 137 negara.
Dan peringkat Ease of Doing Business terus dikejar dan meningkat dari posisi 120 pada 2014 menjadi posisi 72 pada 2017.
Peringkat ease of doing business, ini yang terus saya kejar terus, sudah meningkat dari 2014, saya ingat 120, kemudian tahun ini sudah meloncat menjadi 78.
Dari 120 ke 72 itu menurut saya dalam 3 tahun sebuah lompatan yang sangat.
Tapi target saya memang bukan.
72, saya sudah perintahkan ke Menko Ekonomi, targetnya 40. Di